Kenapa Dokter Clara menolak melakukan tes karbon?
Ada otoritas tertentu yang tak ingin kita mengetahuinya.
Siapa yang punya power untuk melarang Dokter Clara melakukan tes karbon?
Kenapa Dokter Clara ditugaskan di Ciraos?
Cilok cihuy 500-an.
Sungguh gak cihuy ini mah.
Cilok cihuy mah 500-an.
Cilok dicilokan ye bapak.
Udah lah Tut, gak usah pura-pura gak tahu.
Kemarin kamu terima telepon.
Terus teleponnya kamu hapus.
Aku ngobrol sama temennya aku, Mams.
Kan kemarin aku udah bilang sama Mams.
Mamsnya curigaan bingit.
Kan aku udah bilang sama Mams.
Itu dari temen aku di Jakarta.
Katanya dia tuh kangen bingit sama aku, Mams.
Mams percaya dong sama aku.
Aku tuh gak bohong kok.
Kamu tahu nggak, Tut?
Hal yang paling menyakitkan di dunia ini.
Itu kalau seorang ibu.
Satu saat kamu jadi ibu nanti.
Kamu pasti bisa ngerasain itu.
Katanya Febri teh janji gak mau deketin Edward.
Febri teh gak mau deketin Edward.
Tapi tadi kalau dia lihat kalian teh berdua ngobrol di kantin.
Kamu aja yang bilang ke Edward.
Supaya nggak deketin Febri lagi.
Kenapa Dokter Clara menolak melakukan tes karbon?
Ada otoritas tertentu yang tak ingin kita mengetahuinya.
Siapa yang punya power untuk melarang Dokter Clara melakukan tes karbon?
Kenapa Dokter Clara ditugaskan di Ciraos?
Ini pasti bukan sebuah kebetulan.
Satu yang harus kalian ingat dalam dunia intelijen.
Tidak ada yang namanya kebetulan.
Kebetulan adalah sebuah rangkaian peristiwa yang telah dirancang dengan sempurna.
Ini adalah pembunuhan massal.
Untuk apa, Komandan?
Apa kamu nggak pernah belajar agama?
Kenapa ada pembunuhan massal bayi laki-laki di zaman Fir'aun?
Karena Fir'aun bermimpi, Komandan, akan lahir bayi laki-laki yang akan meruntuhkan kerajaannya.
Ya, itu jugalah yang terjadi dulu di Ciraos ini.
Penguasa Ciraos pada masa itu takut.
Lalu dibunuhlah semua bayi laki-laki yang lahir di Ciraos.
Paham kamu sekarang?
Dokter Clara menolak untuk melakukan tes karbon atau carbon dating.
Jika kita tahu berapa lama rangka itu terkubur.
Semua pertanyaan yang ada di belakangnya akan terjawab dengan mudah.
Dokter Clara pasti terlibat dalam konspirasi global.

ketika firaun mengambil kerajaan yang sudah terlalu besar

Golden Children.
Kemudian dihanyutkan ke sungai sampai Cibarengkok.
Sekarang Golden Seed sudah besar.
Mungkin sudah dewasa.
Sudah saatnya dia dikembalikan ke Ciraos.

Mereka ledakan nuklir di suatu tempat sehingga menimbulkan gempa.

Itu kemudian men-trigger terjadinya longsor di Cibarengkok.
Dengan adanya longsor itu.
Golden Cheat kembali ke Ciraos tanpa ada yang mencurigai.

Mereka merencanakan semuanya ini dengan rapi.
Sekarang kita cari sungai di Ciraos.
01 komandan.
Dun, komandan teh kayaknya ngawurnya.
Kamu pikir aja baik-baik, masuk akal apa enggak?
Buat saya sih masuk akal banget, Rod.
Iya sih, masuk akal.
Ini bukan motor kamu.
Motor Tatang, Mak.
Motor Tatang, Mak.
Terus motor Tatang mana, Mak?
Selamat.

Kang.